Mengantisipasi terjadinya kecelakaan akibat kendaraan bus yang tak layak jalan.
Petugas gabungan Jumat siang menggelar ramcek di Terminal Bus Klari Kabupaten Karawang.
Sementara itu di Tasikmalaya, Jawa Barat, 3.500 Satuan Perlindungan Masyarakat atau Linmas.
Dilibatkan dalam pengamanan wilayah.
Memasuki libur panjang Natal dan Tahun Baru,
Petugas gabungan dari Dinas Perhubungan dan Kepolisian Satlantas Polres Karawang
Menggelar inspeksi keselamatan atau ramcek di Terminal Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat pada Jumat siang.
Dalam pemeriksaan ramcek tersebut, petugas gabungan melakukan pemeriksaan.
Mulai dari administrasi dokumen, KIR, STNK, serta SIM.
Selain itu, kondisi fisik dan seluruh kelengkapan kendaraan juga tak luput dari pengecekan.
Pertemuan bis yang jurusan Pekalongan.
Kelengkapan yang kurang lengkap yaitu.
Palu pemecah dalam arti keselamatan dalam barangkali terjadi hal-hal sesuatu.
Dari ramcek 5 bus itu ada satu unit mobil lampu mundurnya itu mati.
Jadi kami mohon itu nanti diganti.
Sementara itu, Satuan Lalu Lintas Polresta Bandung mulai menyiapkan langkah-langkah antisipasi.
Guna mengurai kendaraan di sejumlah ruas jalan.
Terutama di jalur selatan Nagreg dan jalur wisata Ciwidey.
Sistem rekayasa one way dan pengalihan arus pun akan diberlakukan secara situasional.
Sesuai dengan kebutuhan dan kondisi arus lalu lintas nanti.
Wakil Kepala Satuan Lalu Lintas Polresta Bandung,
AKP Abdi Hendriatna mengatakan,
Meski rekayasa lalu lintas dilakukan secara situasional,
Tak menutup kemungkinan akan dipatenkan sementara pada waktu-waktu tertentu.
Terutama saat puncak arus kendaraan terjadi.
kepala satuan lalu lintas polres tabandung mengatakan

500 anggota Linmas.
sebanyak tiga lima ratus anggota lintas polres tabandung dari tiga puluh sembilan kecamatan di kabupaten tasik malaya jawa barat
Menggelar apel di lapangan kantor Pemkab Tasikmalaya Jumat pagi. Jadi mulai yang
Ribuan anggota Linmas ini mendapat pelatihan dari TNI.
Untuk meningkatkan kapasitas dan keahlian.
Selain memantau pergerakan manusia dan kesiapsiagaan bencana,
Mereka juga akan dilibatkan dalam pengamanan Natal dan Tahun Baru di Kabupaten Tasikmalaya.
Yang pertama, ini adalah bentuk kekuatan partisipasi publik dalam rangka ketertiban umum.
Dalam rangka pengamanan dan yang satu lagi perlindungan.
Ini mudah-mudahan kita harapkan dapat membantu tugas berat dari bapak-bapak TNI dan Polri kita di daerah.
Membantu Pak Kepala Desa beserta seluruh jajaran.
Selain kesiapsiagaan petugas, masyarakat diimbau untuk selalu menaati serta memperhatikan aturan selama perjalanan. Tim Liputan CNN Indonesia.